Ya apa biasa aja sih tante, setiap orang kan pasti punya kesalahan.
Dan kesalahan yang aku lakukan tuh kan demi kebaikan dan demi sayangnya aku sama Boy.
Itu aja kok, Tante.
Beras kencur sudah diminum belum, Bah?
Beras kencur beres.
Endok meri, telur bebek udah.
Naon sih biar napal gitu suku teh aya legonan juga hulu cumi kunaon sih? Udah semua saya mah.
Edan, kalau menurut saya, Bah, kalau banyak-banyak begitu, mules karena beuteung.
Eh, Sardung, menurut saya ya, apa yang diminum sama Abah tidak akan membuat mules, tapi membuat pondasi lebih strong.
Woi, strong ya nya.
Sudah. Nih dipikir-pikir daripada jadi pada ribut nih ya. Oh.
mendingan sekarang berdoa supaya tidak sakit perut pak
Ya, iya tuh kita berdoa besok sekarang lah ya.
Pimpin sama Abah.
Mari kita berdoa bersama-sama.
Diniatkan ke Gusti Allah, diminta perlindungan supaya kita teh ditunjukkan ke jalan yang lurus buat sahabat-sahabat hamba ya Allah.
Hamba mohon perlindungan, diberikan jalan, ya Allah, diberikan kemenangan.
Saya terpaksa ya tarung karena buat keselamatan Neng Raya dari sekapan kobar Gusti Nu Agung. Kabul.
Ini teh maksud ada apa ini teh ke sini semua?
Saya dan teman-teman ke sini pengen mendukung Abah.
Dan sekaligus untuk berjaga-jaga.
Untuk segala kemungkinan yang terburuk.
Karena tidak menutup kemungkinan.
Kalau Bang Kobar menghalalkan segala cara untuk ngalahin Abah.
Jadi kita di sini untuk bantu Abah, untuk berjaga-jaga dan mengawal Abah.
Kalau gitu, brother. Wah, Sadang, aduh, ya moga-moga kita mau dikabul doanya ya. Amin, amin, amin, amin, amin. Ya sudah tuh kalau begitu.
Heh, Miss Drama, Tante tahu kamu sekarang puas kan? Karena Tante sekarang ini lagi berantem.

Respon apa yang tante kasih ke aku. Aku sebenarnya nggak ada niat apa-apa. Aku nggak mau ngungkit.
Apa sih, aku hanya ingin ngebuktiin ke tante kalau aku segitunya sayang dan cinta sama Boy.
Apa? Demi Boy.
Gak tua-tua amat, keles.
Saya tahu kamu itu justru ninggalin Boy demi harta.
Kamu ninggalin yang muda pergi ke pelukan yang tua, ya kan?
Oke, terus ingat ya, masalah uang 5 miliar rupiah saya akan balikin ke kamu. Oke?
Sejujurnya tante, aku gak butuh uang itu kembali lagi ke tangan aku.
Yang aku butuhkan sebenarnya tante menghargai aku, gak sinis sama aku kalau ketemu.
Ya kayak apa biasa aja sih tante.
Setiap orang kan pasti punya kesalahan.
Dan kesalahan yang aku lakukan itu kan demi kebaikan dan demi sayangnya aku sama Boy.
Pokoknya saya akan balikin uang 5 miliar itu.
Pokoknya gimana pun caranya, Macan harus balikin uang 5M itu.
Gue senang banget dia jadi ribut sama suaminya.
Sekalian aja tuh kayak kemarin tuh proses mau cerai ceraian gitu lah.
Biar dia tahu gimana rasanya kehilangan orang yang dia sayangi, yang dia cintai.
Seperti yang gue alami.
Ya kan? Rasain tuh emang enak ya enggak lah.
Kok gue jadi kepikiran soal 5M itu ya?
Kalau dia berhasil, eh, berhasil nggak ya?
Kalau dia pun berhasil ngembaliin uang
Itu gimana? Gue gak mau.
Yang gue mau dia tetap gak bisa pulangin uang 5M supaya dia itu utang budi sama gue.
Kalau bisa lebih dari itu.
Tapi gimana caranya?
Oke, gue harus mikirin gimana caranya supaya dia nggak bisa mulangin uang 5M itu.
Itu yang terpenting saat ini.
Mbak Raya mau nonton film apa?
Ya udah, Mbak Raya pilih dulu aja ya filmnya. Saya mau keluar sebentar.
Bete juga nih gini terus. Bosen.
Ada handphonenya suster nih. Gue pinjam sebentar buat nelfon Mondi.
Gue juga gak tahu, Boy.
Nomornya sih gak gue kenal.
Tapi gue coba angkat dulu deh.
Alhamdulillah, kamu lama banget sih angkat teleponnya.
Astaga sayang. Rai, kamu di mana sekarang ya?
Ini aku lagi sama anak-anak aja mau jemput kamu, mau nyelamatin kamu.
Dan jujur aku senang banget kamu nelfon aku, sayang.
Hah, bebasin? Udah gak usah lah.
Soalnya tadi aku ngobrol sama Om Kobar.
Om Kobar bilang dia mau nganterin aku kok besok ke rumah Abah.
Enggak, Ray. Dia tuh bohong.
Sekarang aja Abah lagi bertarung sama Bang Kobar untuk ngerebutin kamu.
Astagfirullahaladzim, bertarung rebutin aku. Kok bisa?
Yaudah, udah. Itu ntar kita bahas nanti ya.
Yang penting sekarang kamu nih lagi di mana?
Di rumah yang Ciparusuk itu bukan?
Soalnya kata Om Dudung kamu ada di situ.
Kalau jelasnya sih aku nggak tahu.
Pokoknya rumahnya itu putih dan pagarnya itu tinggi banget.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Yaudah kalau gitu sekarang aku sana dulu ya.
Aku samperin kamu untuk nyelamatin kamu ya.
Yaudah, kamu hati-hati ya.
Dan dia bilang dia ada di rumah yang dibilang sama Om Dudung itu.
Di Ciparusu.
Loh, ya udah berarti bagus dong.
Berarti kita udah pasti bakalan ke sana.
yaudah kalau gitu kita jalan yuk
Motor lu bisa jalan kan?